Ragam minuman sehat mulai menjadi perhatian.
Sejak tren smoothies buah dan sayur.
Kini sayuran seledri mulai dilirik sebagai minuman sehat yang diolah menjadi jus.
Lantas, apakah khasiat seledri begitu banyak seperti yang digadang-gadang sejumlah pesohor akhir-akhir ini?
Berikut ulasan selengkapnya untuk Anda.
Nah, biasanya sayuran seledri dijadikan sebagai penyedap makanan, tapi sekarang lagi hits dijadikan minuman. Nah, konon katanya jus seledri ini bermanfaat untuk membuat kulit mulus, kemudian melangsingkan tubuh. Sehebat itu nggak sih manfaatnya? Tren mengkonsumsi jus seledri mulai marak di awal 2019.
Bila selama ini dijadikan cita rasa sup,
Sekarang sayuran hijau kaya serat ini dipercaya punya banyak manfaat dalam dunia kesehatan dan kecantikan.
Seledri mengandung asam folat, vitamin A, vitamin C, vitamin K, kalium, hingga zat besi.
Sayuran dengan nama ilmiah Apium graveolens ini kaya akan senyawa antioksidan yang memiliki kandungan air tinggi.
Sehingga seledri diyakini berkhasiat membuat kulit.
Jadi setelah minum jus seledri, jadi ngerasa sih kulit kayaknya semakin cerah, kata teman-teman.
Udah gitu terus juga karena dia menetralisir asam, jadi aku kadang suka maag.
Jadi nah ini juga bantu juga supaya sehari-hari aku tuh nggak gampang sakit perut juga gitu.
Berbeda dari Clarissa, Riza Putra telah mengenal jus seledri sejak kecil.
Sehingga tak perlu mengikuti tren, Riza yang punya penyakit darah tinggi.
Meyakini jus seledri mampu mengontrol tekanan darahnya.
Dan saya juga ada darah tinggi, jadi pas minum ini memang merasakan segarnya dan juga mindset ya.
Jadi kalau misalnya kita merasakan positive mindset, tubuh kita juga merasakan segar juga.
Itu yang saya rasakan sih.
Dokter spesialis gizi klinik Christopher Andrian menyarankan.
Agar tidak menjadikan jus seledri sebagai makanan utama.
Meski mengandung nilai gizi tinggi, jus seledri tetap sebagai pelengkap nutrisi.
Jadi
Seledri itu kan sebenarnya golongan sayuran.
Selain dia tinggi serat, dia juga tinggi antioksidan.
Jadi makanya kadang-kadang ada beredar tuh.
Kalau misalnya jus seledri bisa menurunkan tekanan darah katanya.
Itu karena kandungan kaliumnya yang tinggi.
Apalagi dia dengan di jus.
Di jus kan berarti semua kalium itu akan lebih banyak sebenarnya dalam satu gelas itu.
Tapi efek sampingnya kalau misalnya di jus, seratnya otomatis berkurang.
Mengkonsumsi jus seledri sah-sah saja selama kebutuhan gizi dari makanan utama tetap terpenuhi.
Nah, mungkin yang nggak kuat-kuat banget minum jus seledri murni.
Karena rasanya agak gimana gitu.
Tapi mungkin bisa di blend juga nih dengan apel dan nanas seperti yang saya minum ini.
Biar bisa tetap merasakan manfaat sehatnya.
Roni Satria, Himawan Amri, Jakarta.